Satu, masjid itu dimaknai sebagai
Artinya tempat yang menyatukan, paling menyatukan, paling inklusif.
Jadi semua embel-embel primordialisme, sektarianisme, perbedaan-perbedaan semua tidak ada.
Karena itu masjid itu harus mendukung suatu wujud persatuan.
Karena itu di masjid tidak boleh melakukan semacam pola-pola pada demagog, kampanye.
Dan sebagainya yang mengarah pada kepentingan kelompok.
Nah, ini saya kira apa yang dilakukan oleh P2MI ini.
Kalau misalnya ini terus dibesarkan, saya kira lebih bagus lah ini.
Kalau perlu ketemu presiden lah.
Karena ini berkepentingan negara itu untuk konteks masjid itu.
Kalau enggak nanti ini kayaknya juga kampanye terhadap soal isu-isu identitas gitu.
Atau politisitas juga menguat, maka ini harus dikuatkan lagi.